Presiden Joko Widodo Sabtu pagi menjadi inspektur upacara peringatan kesaktian Pancasila di Monumen Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Upacara tahun ini mengambil tema kerja nyata untuk kemajuan bangsa sebagai wujud pengamalan Pancasila.
Tepat pukul 8 waktu Indonesia Barat, Presiden Joko Widodo memasuki lapangan dan menuju mimbar upacara.
Presiden Joko Widodo bertindak sebagai inspektur upacara.
Sementara Ketua MPR Zulkifli Hasan bertindak sebagai pembaca teks Pancasila.
Peringatan Kesaktian Pancasila yang ke-51 adalah peringatan pertama setelah International People's Tribunal di Belanda pada November 2015.
Menyatakan pemerintah Indonesia dan Amerika Serikat bersalah atas aksi pembunuhan massal pengikut Partai Komunis Indonesia.
Penyelenggaraan kali ini merupakan bentuk sikap pemerintah yang tidak menanggapi keputusan International People's Tribunal.
Menjelaskan mengenai satu dari.
Penyelesaian dugaan pelanggaran HAM berat masa lalu ya.
Yang memang sudah menjadi satu tekad pemerintah Jokowi JK untuk menyelesaikan berbagai tuduhan itu.
Sehingga tidak lagi menjadi ganjalan untuk bangsa ini, masa kini dan masa depan.